Kamis pagi KPK kembali memanggil Kepala Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta Sudung Situmorang dan Asisten Tindak Pidana Khusus Tomo Sitepu.
Keduanya akan menjalani pemeriksaan sebagai saksi kasus suap penghentian penyidikan perkara korupsi PT Brantas Abipraya untuk iklan papan reklame 2011.
Sebelumnya KPK telah menetapkan tiga orang tersangka, yakni Direktur Keuangan PT Brantas Abipraya Sudi Wantoko.
Manajer Senior PT Brantas Abipraya, Dadung Pamularno, dan Marudut.
Ketiganya tertangkap tangan KPK pada 31 Maret di sebuah hotel di kawasan Cawang, Jakarta Timur.
Dengan barang bukti uang senilai 148.835 dolar Amerika Serikat.